Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo Jakarta mencatat hingga 20 Oktober 2020.
Angka kejadian gangguan ginjal akut yang dirawat di RSCM sebanyak 49 kasus.
Direktur Utama RSCM Lisdina Liastuti mengatakan
Penderitanya mulai dari usia 8 bulan hingga 8 tahun.
Lis menambahkan kasus gangguan ginjal akut meningkat.
Terutama di bulan Agustus dan September 2000.
Rata-rata pasien anak yang masuk ke RSCM sudah dalam kondisi lanjut.
Atau sudah tidak ada air seni sama sekali.
Dan menurut keterangan orang tua, anaknya sehat dan tidak memiliki masalah kesehatan apa pun.
Satu, pengobatannya semaksimal mungkin dicoba.
Atas dasar pemeriksaan macam-macam.
Pernah ada wartawan tanya saya di RSCM lagi diteliti ya Bu ya?
Bukan penelitian kayak di laboratorium aja, kita meneliti gitu loh.
Labnya seperti apa, ronsen.
Seperti bagaimana.
Itu kita semua kerjakan sambil kita melihat reaksi-reaksi tubuhnya.
Berdasarkan apa yang diberikan.
Jadi semua dicoba.
Bahkan kita waktu itu sampai mencoba memberikan obat yang.
Untuk meningkatkan daya tahan tubuh namanya IVIG.
Gamma rays untuk supaya lebih kuat gitu anaknya.
Tapi ternyata itu juga kurang memberikan hasil yang maksimal.